Nih Adam takut nih.
Aku lihat ada hantu, Mi.
Sampai di mana tadi ya?
Sampai di kecantikan paripurna saya.
Gimana cara minumnya?
Masukin ke dalam kulkas.
Nih, awas ya.
zara temenin mami ya
Udah main handphone aja deh.
Kayak ada yang manggil nama.
Udah gitu manggilnya suaranya.
Bukan Zara. Messi. Messi. Kayaknya ada dari bawah tempat tidur deh.
Lihat itu di luar.
Kenapa sih Mami?
Lihat hantu Ika.
Mami jangan-jangan cuma halusinasi kali ya, Wak.
Kita tidur lagi ya.
Jangan tidur duluan.
Mami duluan yang tidur.
Mami duluan tidur.
Barengan.
Amat deh, tutup aja deh.
Kita jadi kelamaan deh gara-gara.
Siapa yang paling cepat, dia menang.
Aku dong menang pasti.
Kan aku makannya banyak banget.
Menurut buku.
Kids zaman now yang Mochi baca, nanti Mochi akan menang.
Ulang berapa kali aku pasti yang menang. Oh. Bong.
Kamu dengar gak suara itu?
Kayak orang nangis deh.
Iya, aku takut nih.
Tapi di sini kok nggak ada orangnya?
Gak ada apa-apa.
Kok suaranya makin deket ya, Dam?
Semakin jelas suaranya.
Kayak dari atas deh.
Kenapa?
Mi, bangun, Mi. Mi, Adam takut, Mi.
Aku lihat ada hantu, Mi.
Ah, tolong, ada hantu.
Mochi takut, Pak.
Aduh, ngeronda begini amat ya.
Ada kayak gitu sumbangan ngasih gorengan kek.
Terus kopi kek opo kek.
Lagi pas lapar begini.
Lu tahu nggak?
Masalah hantunya si Ika.
Gua tuh lagi kemarin.
Itu tuh gue lagi nyalain korek.
Tiba-tiba bleng aja.
Hantunya si Ika itu nongol di depan gua. Ya.
Yang bener, Bang.
Bang, itu ngapain juga sih hantunya ke rumah Bang Dak?
Lah ya mana gua tahu.
Heh, hantu Hika.
Yang ada, wih, ngeluarin taring aja kukunya panjang-panjang.
Eh bang, tahu gak nih?
Dengar-dengar hantunya Sika nih.
Gue juga dari tadi ngomong kayak gitu.
Lu tuh gimana sih?
Kok gua ngomong cerita sini lu gak mudeng banget.
Ya permasalahannya kan gua kalau.
Ngapain si Mochi tiduran di sini?
Mochi, jangan tidur, Mochi.
Lu tuh gimana sih? Gua lagi cerita juga.
Ini adalah.
Kamu kenapa?
Lah ini kenapa anakku?
Mendingan bawa pulang aja deh.
Nanti kalau di rumah itu ada hantunya si.
dia tuh masih disana
Dia tuh masih.